Sejumlah petugas BPBD Kota Denpasar.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Jadi ya udahlah, lanjut aja udah.
Iya, tolong ya siapa pun yang mendengar ini. Emang